Dari pintu.
Perasaan kamu.
Aduh, maaf Pak Jody.
Saya mengganggu malam-malam.
Masa dia buang muka sih?
Makasih banyak, Bu, ya.
Kalau kayak gini caranya aku bakal jadi lebih semangat.
Itu.
Ada apa sayang?
Gak apa-apa ya. Gitu ya. Udah gak mau jujur lagi sama ayah ya.
Udah gak mau cerita lagi sama ayah?
Aku sedih karena Alina marah sama aku ya.
Alina marah katanya semua orang ada yang peduli sama dia.
Padahal dia salah ya, aku tuh sayang banget sama Alina.
Aku gak mau kalau dia marah sama aku.
Dah, dah, santai aja.
Gak usah diambil pusing.
Dia cuma salah sangka aja.
Besok juga dia pasti akan baik sama kamu.
Atau mungkin dia sekarang lagi ada masalah makanya sensitif.
Udah, tenang, tenang aja, besok dia bakalan baik sama kamu.
Senyum. Makasih ya, Ayah.
Lukisan siapa nih?
Baru ayah lihat.
Saingan ayah ya?
Mana ada sih sayangan ayah.
Ayah itu kan nomor satu buat aku.
Itu lukisannya Morgan ya?
Dia itu mahasiswa kedokteran.
Ya sekarang sih dia masih koas.
Dan sekarang dia jadi volunteer di Yayasan Kanker.
Dia suka banget melukis.
Tapi ayahnya nggak ngizinin dia ngelukis.
Karena ayahnya dia mau kalau dia jadi dokter.
Seorang dokter yang berjiwa seni.
Saingan ayah lagi.
Iya, apaan sih?
Aku nggak boleh gagal.
Ini harus jadi kejutan yang indah buat Keke.
Biar dia tuh bisa sadar.
Kalau aku gak akan nyerah untuk merebut hatinya.
Mau ada Semi.
Mau ada Dokter Orlando.
Aku nggak peduli.
Aku gak akan pernah nyerah.
Aku ke toilet dulu ya.
Ya udah sana.
Kakak, aku minta maaf, Kak, kalau aku udah ganggu kamu malam-malam.
Aku harus ungkapin perasaanku ke kamu.
Karena kalau enggak aku.
Aku yakin aku malam ini gak bisa tidur.
Mungkin kamu udah bosen Kak, karena aku udah sering.
Aku gak akan nyerah.
Sampai aku bisa dapetin hati kamu.
Dulu ibuku menentang hubungan kita, kan?
Tapi kamu lihat sendiri sekarang kan.
Udah merestui hubungan kita.
Kalau kita itu ditakdirkan bersama.
Jadi aku minta tolong untuk terima bunga ini.
Kamu senang banget sih masuk ke kamar anak saya.
Sebaiknya sekarang kamu keluar.
Tolong, Pak, jangan.
Aku gak peduli, Kak.
Mau ada hansip yang datang ke sini.
Mau ada badai pun menghalang kita.
Aku akan terus berusaha untuk dapetin hati kamu, Kak.
Sekarang tolong terima bunga dari
Udah diterima.
Aduh, maaf Pak Jody, saya mengganggu malam-malam.
assalamualaikum pak jody
bukan masalah pak jody
Heran deh.
Tadi kan gue ngeliat Alina.
Masa dia buang muka sih?
Dia kenapa deh?
Tadi juga gue ketemu dia.
Tapi dia diem aja.
Tadi sih gue juga berangkat sekolah.
Alina gak marah kok.
Mungkin dia butuh waktu aja.
Kayaknya gue gak bisa ikut latihan lagi deh bareng kalian.
Soalnya gue udah masuk gengnya Angel tuh.
Anak-anak, hari ini kita akan praktikum.
Membelah hewan amfibi.
Dan Ibu akan bagi kalian dalam beberapa kelompok.
Untuk kelompok pertama,
Fanny dan Tiur.
Alina dan Adinda.
Alan, Puspita, Devi.
Kiki dan Ahmad.
Bu, saya boleh nggak, Bu?
pindah ke rumah
Pindah ke kelompok satu aja.
Ya, saya lebih ngerasa nyaman aja, Bu.
Kalau sekelompok sama Angel.
Boleh ya, Bu?
Alina, kelompoknya itu kan sudah ditentukan.
Gak bisa berubah lagi.
Ya saya pengen sekelompok aja, Bu, sama Angel.
Biar lebih konsen.
Boleh Bu, please.
Ya sudah, kalau gitu kamu pindah aja ke kelompoknya Angel ya.
Makasih ya, Bu.
Untuk yang lain.
Kalian kelompok kerjanya tetap sama.
Atau kita kasih pelajaran aja ke dia?
Terutama sama aku.